Lebaran Betawi merupakan tradisi yang sudah ada sejak lampau dalam masyarakat Betawi.
Biasanya diadakan setelah Idul Fitri dan pada bulan Syawal.
Tujuannya adalah untuk mempererat silaturahmi antar masyarakat.
Pada Sabtu 28 Mei kemarin, kegiatan Lebaran Betawi pun untuk pertama kalinya digelar.
Di halaman kantor Kelurahan Ciracas, Jakarta Timur.
Kegiatan ini disambut baik tidak hanya warga Betawi, tapi juga para warga pendatang.
Panitia menyediakan sejumlah sajian makanan gratis seperti laksa, gabus pucung, soto betawi, dodol, kerak telur, ketupat sayur,
Yang merupakan menu khas Betawi.
Apa kabar RW 10? Betawi ini kita kumpulkan, kita perkenalkan juga makanan-makanan ciri khas Betawi.
Perayaan pasca Idul Fitri pun dilakukan oleh para warga Talawaan Bajo, Kecamatan Wori, Kabupaten Minahasa Utara.
Warga memadati jalan masuk kampung guna berkunjung dan bersilaturahmi merayakan Lebaran Ketupat.
Warga yang datang berasal dari berbagai wilayah seperti Kota Manado, Kabupaten Minahasa, Kota Bitung, dan sekitarnya.
Perayaan Lebaran Ketupat biasa diisi dengan halal bihalal dan pencaksilat.
Ada ketupat atau yang terakhir kalinya di bulan Syawal. Biasanya.
Biasanya bagaimana, Pak?
Biasanya nggak begini. Seluruh daerah Sulawesi Utara menumpah tumpah ruah di sini.
Untuk mo cari makang katupat.
Perayaan ketupat ya?
Lebaran ketupat ini rutin digelar masyarakat muslim di Desa Talawaan Bajo sejak pagi hingga malam hari.
Dan sudah menjadi tradisi tahunan dengan mengundang warga di Sulawesi Utara.
Tim Liputan CNN Indonesia.